Dan hari ini Ormas pelapor Effendi Simbolon mendatangi Mahkamah Kehormatan Dewan DPR RI pada pukul 11 siang.
Sementara itu Effendi Simbolon sebagai terlapor turut memenuhi panggilan MKD sejak pukul 2 siang.
MKD DPR RI menggelar pertemuan dengan Effendi Simbolon terkait ucapannya yang menyambut atau menyebut bahwa TNI ini merupakan gerombolan ormas.
Dalam sidang, Effendi sudah menyampaikan permohonan maafnya sehingga MKD memutuskan tidak melanjutkan aduan dari ormas pelapor.
MKD menilai pernyataan terlapor merupakan kritik membangun yang ditujukan kepada TNI selaku mitra Komisi 1 DPR RI.
Sebelumnya, Mahkamah Kehormatan Dewan bertemu dengan ormas yang melaporkan Effendi Simbolon terkait pernyataannya dalam rapat Komisi 1 DPR yang menyebutkan TNI seperti gerombolan ormas.
Dalam pertemuan yang berlangsung pada Kamis siang, pelapor pun meminta Effendi menyampaikan permohonan maaf secara resmi kepada Ormas Atta. Kompas TV ada beberapa pertanyaan. Yang pertama tadi sudah disampaikan.
Ormas yang hari ini melaporkan Effendi terdiri dari Ketua Umum GMPPK, Organisasi Pemuda Pancamarga, LSM Antartika, dan GMFKPPI. Yang seputar soal gerombolan dan ormas. Yang sejatinya, sejujurnya saya tidak pernah.